Lembaga Federal Amerika Serikat sedang menyelidiki perusahaan aplikasi layanan transportasi online Uber.
Karena diduga melanggar undang-undang anti korupsi dengan menyuap polisi Indonesia.
Dikutip cnnindonesia.com, laporan media Bloomberg menyebut Departemen Kehakiman Amerika Serikat.
Menyoroti pembayaran tak lazim yang dilakukan Uber pada 2004.
Uber bermasalah dengan kepolisian Jakarta karena kantor operasionalnya tidak berada di zona bisnis.
Dan untuk menyelesaikan masalah tersebut, Uber diduga menyuap kepolisian.
Demi tetap dapat menggunakan lokasi tersebut sebagai basis operasional mereka.
Meski demikian, belum disebutkan di mana lokasi kantor Uber yang dimaksud.
Dan hingga saat ini pihak Uber Indonesia juga belum mengkonfirmasi terkait dugaan suap ini.
Selain di Jakarta, Uber juga diduga melakukan kecurangan di Malaysia, Tiongkok, dan Korea Selatan.
Demi memuluskan bisnisnya.